Butuh banyak hiburan?
Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa.
Ibu kamu tuh kayaknya sombong banget ya.
Masa anaknya menikah dia nggak datang sama sekali?
Ibu bukannya tidak mau menghadiri pernikahan kalian.
Asal kalian tahu.
Dan kamu juga mesti tahu, Rama.
Karena Wulan itu belum habis masa idahnya.
Jadi ibu tidak bisa memberikan izin.
Panas banget sih. Mandi deh.
Panas banget, mandi dulu deh kali ya.
Bu, ke sini, Bu.
Ada apaan sih? Bikin kaget ibu.
Wulan menang 1 miliar, Bu.
Wulan bakal jadi orang kaya, Bu.
Ini pasti gara-gara ular itu.
Jadi kamu menang undian?
Semenjak saya punya ular pemberian Nyai.
Saya jadi beruntung.
Bahkan keberuntungan saya bertubi-tubi.
Makanya sekarang saya kasih Nyai hadiah.
Kamu pikir rezekimu itu datang dari ular?
Makan keserakahanmu itu.
kandang ini emang betul betul berharga
tapi saya juga berharga
saya juga berharga
saya juga berharga
saya juga berharga
Kandang ini emang betul-betul bagus.
Sebagai ucapan terima kasihku kepada Nyai Ular.
Aku udah beli sarung tangan anti gigitan ular.
Jadi sekarang aku gak takut pada apa pun.
Dan aku yakin.
Ular itu adalah sahabatku.
Dia juga yang kasih rezeki aku.
Nyi Ular, besok-besok kasih rezeki yang lebih banyak lagi ya.
Wulan, kapan sih kamu insafnya?
Yang memberikan rizki itu adalah Allah, bukan ular.
Sudah Ibu katakan berulang kali, rizki itu dari Allah.
Kamu harus tahu itu.
Bu.
Wulan kan udah bilang sama ibu.
Kalau dalam seminggu ini aku nggak dapat rezeki karena ular itu,
Aku buang, Bu, ular itu.
2 hari, Bu, baru 2 hari.
Ular itu udah ngasilin uang banyak buat aku.
Pemilik ular hitam berbisa itu tidak boleh menjanda.
Dan kamu harus segera menikah.
Kamu harus menikah dengan laki-laki yang bersio sama dengan kamu.
Aku punya sepupu yang sama sionya seperti kamu.
Dan aku yakin kalian pasti berjodoh.
Wulan, ini Rama.
Aku juga sedang mencari wanita yang shionya sama dengan aku.
Wulan bersedia menikah dengan aku?
Kalau kalian bersatu,
Kekayaan semakin berlimpah ke kalian.
Rama ini adalah seorang makelar tanah.
Iya, kamu tahu dong.
Komisi kalau sekalinya dapet.
Buat biaya hidup 1 tahun.
Kamu mau menikah lagi?
Masa idah kamu itu belum habis.
Wulan mau nikah lagi kek.
Wulan mau ngapain kek?
Bukan urusan ibu.
Wulan udah gak perlu restu ibu.
Ibu, ibu kok marah-marah?
Terus sama nenek. Nenek kan baik.
Kamu itu anak kecil, nggak usah ikut campur.
Bagaimana saksi, sah?
Kayaknya sombong banget ya.
Masa anaknya menikah dia nggak datang sama sekali?
Ibu bukannya tidak mau.
Menghadiri pernikahan kalian.
Asal kalian tahu.
Dan kamu juga mesti tahu, Rama.
Karena Wulan itu.
Belum habis masa idahnya.
Jadi ibu tidak bisa memberikan izin.
Karena dalam agama itu tidak baik.
Dosa buat ibu.
Kalau ibu memberikan izin kepada Wulan.
Kepada kalian berdua.
Bukannya tidak mau.
Dengarkan alasan ibu kamu.
Ibu kamu tuh banyak alasan, Wulan.
Intinya, dia itu takut.
Kalau harta kamu terbagi sama aku.
Sama sekali aku nggak butuh harta kamu.
Aku itu tulus sama kamu, Wulan.
Ngapain sih kamu peduliin ibu aku?
Udah gak usah peduliin dia.
Kita ini kan pengantin baru.
Om Rama ini mulai sekarang jadi ayah kamu.
Enggak mau, Bu.
Nyai Ular yang selama ini membawa keberuntungan buat keluarga kamu.
Aku tuh percaya banget.
Kalau setiap manusia itu.
Punya sesuatu yang bikin dia hoki.
Atau bawa keberuntungan gitu.
nah keberuntungan aku ada di ular hitam ini
Dengan kamu memelihara satu ekor ular aja,
Kamu bisa menjadi orang yang kaya.
Kalau kita memelihara satu ekor ular lagi warna hitam.
Supaya kita bisa menjadi yang
Lebih beruntung dan makin kaya raya.
Benar juga ya.
Jadi kamu datang ke sini mau satu ekor ular berbisa lagi sama aku?
Aku masih punya satu ular berbisa lagi.
Tapi harganya tidak murah.
Juta rupiah. 50.
Semakin besar kamu bayar maharnya,
Semakin besar juga rezeki yang nantinya akan kamu dapetin.
Itu gak sebanding dengan apa yang nanti akan kamu dapatkan.
itu akan kamu dapatkan yang lebih besar lagi
Sekarang kamu bayar uangnya.
Dan ular itu.
lima puluh juta rupiah
lima puluh juta rupiah
lima puluh juta rupiah
lima puluh juta rupiah
kamu sudah sampai